Bali menjadi tuan rumah dari tiga kejuaraan bulu tangkis dunia atau Indonesia Badminton Festival 2021 yang diselenggarakan oleh Badminton World Federation di kawasan Nusa Dua, Bali.
Kejuaraan berlangsung pada tanggal 16 November hingga 5 Desember 2021 mendatang dengan aturan protokol ketat yang menerapkan sistem bubble dan meniadakan penonton.
Sedikitnya 256 pebulu tangkis dunia dari 26 negara hadir dalam kejuaraan ini.
Setelah vakum selama hampir 1,5 tahun akibat pandemi COVID-19, Bali dipercaya sebagai tuan rumah penyelenggaraan turnamen bulu tangkis dunia Indonesia Badminton Festival 2021 yang berlangsung di kawasan wisata Nusa Dua, Bali.
Ada tiga kejuaraan yang digelar, yakni Indonesia Master 16 hingga 21 November 2021, Indonesia Open 23 hingga 28 November 2021.
Pada 1 hingga 5 Desember mendatang.
Lantaran kejuaraan digelar di tengah pandemi, panitia pelaksana melakukan sistem bubble atau bubble area yang ditertutup dari penonton dan hanya ada pihak atlet, pelatih, ofisial, panitia, dan media pendukung selama ajang berlangsung.
Indonesia Badminton Festival 2021 memperebutkan hadiah lebih dari 21 miliar rupiah dan dipastikan diikuti atlet bulu tangkis dunia yang telah memenangkan berbagai kejuaraan seperti juara tunggal.

Produser lapangan CNN Indonesia Ayu Dewi di Nusa Dua Bali. Selamat siang, Ayu. Seperti apa persiapan gelaran tiga turnamen bulu tangkis ini?
Iya, Roland, memang saat ini saya berada di kawasan ITDC Nusa Dua Bali.
Di mana di lokasi ini menjadi tempat diselenggarakannya Badminton Indonesia Badminton Festival 2021 yang kegelarannya dimulai hari ini hingga nanti tanggal 5 Desember 2021 mendatang.
Jadi pada 5 hari ke depan ini akan digelar.
Pertandingan atau kejuaraan yaitu Indonesia Master yang akan berlangsung pada tanggal 16 hingga tanggal 23. Maksud kami hingga tanggal 21 November 2021 yang berada di kawasan Westin, di kawasan ITDC ini.
Dan Roland, saya informasikan bahwa memang kegiatan atau kejuaraan badminton festival ini memang digelar secara tertutup, artinya berada di kawasan bubble area. Di kawasan ini sendiri di Bali International.
Panitia pelaksana termasuk juga atlet, pelatih, dan juga bahkan staf daripada karyawan di lingkungan di Bali International Convention Center ini sendiri tidak diperkenankan untuk keluar area.
Jadi di area ini sendiri sudah cukup disterilisasi, sudah dijaga oleh aparat kepolisian yang berada, saya tepat berada di depan kawasan Bali International Convention Center ITDC Nusa Dua ini sendiri.
Jadi semua dilarang oleh masuk, tidak mereka yang tidak berkepentingan dilarang untuk masuk.
Bahkan mereka yang sudah berada di kawasan bubble area juga tidak diizinkan keluar karena itu sudah merupakan peraturan dari panitia pelaksana.
Bahkan dari saya, kalau saya melihat dari beberapa online yang saya lihat itu bahwa mereka jika kemudian dari panitia mengetahui ada yang keluar, maka tidak lagi boleh diizinkan masuk ke bubble area.
Bahkan jika itu bagi para atlet maka akan di.
Memang ini merupakan Roland adalah ajang yang pertama kali digelar khususnya di Bali.
Ini juga menjadi suatu harapan yang besar juga bagi Indonesia dan Bali khususnya bahwa dengan kegiatan turnamen badminton internasional ini atau Indonesia Badminton Festival 2021 ini.
Bisa kemudian dilihat oleh dunia internasional bahwa Indonesia dan Bali khususnya mampu menyelenggarakan turnamen secara internasional.
Seperti disebutkan tadi, ada sedikitnya 250 atlet dunia dari 26 negara yang bertanding.
Dan pada hari ini akan bertanding 5 hari ke depan, yaitu Indonesia Master, itu akan ada 11 pertandingan.
Jadi ada beberapa atlet-atlet yang tidak hanya atlet yang dunia dari juara tunggal putra yang memang peringkat satu dunia seperti asal Jepang.
Kemudian juga ada dari Malaysia, kemudian Denmark yang turut ikut meramaikan di ajang Indonesia Badminton.
Festival 2021 ini, dan juga dari para atlet-atlet pebulu tangkis Indonesia yang menjadi unggulan seperti misalnya Anthony S. Ginting, kemudian Jonatan Christie, kemudian Marcus Gideon dan juga Kevin Sanjaya yang akan nanti turun di ganda putra. Termasuk juga andalan ganda putri yang kemarin memenangkan medali emas Olimpiade Tokyo, yakni dari Greysia Polii dan juga Apri.
Rahayu yang nanti akan ikut di ajang Festival Indonesia Badminton Festival ini. Dan kita berharap memang meskipun acara kegiatan ini tidak diperbolehkan oleh penonton, namun memang panitia sudah memberikan link atau streaming yang bisa disaksikan secara langsung.
Dan kita berharap para atlet-atlet pebulu tangkis Indonesia, baik dari tunggal putri, kemudian maksud kami dari tunggal putra, kemudian ganda putra dan juga ganda putri ini.
Diharapkan mampu untuk juara di ajang Festival Badminton Indonesia 2021 ini. Karena ini setidaknya nanti akan dari tiga kegiatan badminton ini, kejuaraan badminton ini nanti akan memperebutkan hadiah yang luar biasa sekali, Roland, yaitu hampir mencapai 21 miliar rupiah. Roland. Wow, hadiah yang fantastis ya. Baik, terima kasih Ayu Dewi melaporkan langsung dari Nusa Dua Bali.
Selamat kembali bertugas.